Kita ke informasi selanjutnya. Setelah maskapai pesawat kembali beroperasi,
Kini giliran PT KAI yang menyusul dengan penerapan kriteria tertentu bagi calon penumpang.
PT KAI akan tetap melakukan prosedur kesehatan terkait COVID-19.
PT KAI telah membuka perjalanan kereta jarak jauh dengan sebutan kereta luar biasa.
PT KAI akan mengacu pada surat edaran nomor 4 tahun 2020.
Tentang kriteria pembatasan perjalanan orang yang dikeluarkan gugus tugas percepatan dan penanganan COVID-19.
Para calon penumpang kereta luar biasa harus dapat menunjukkan persyaratan sebelum membeli tiket.
Di antaranya adalah bukti negatif COVID-19, surat tugas untuk pegawai, hingga surat rujukan dari rumah sakit.
Untuk kereta jarak dekat atau Commuter Line, PT KAI tentunya memberikan perlakuan berbeda dengan kereta luar biasa.
Di Commuter Line penumpang harus menggunakan masker, pemeriksaan suhu tubuh,
Dan memperlakukan jaga jarak di dalam gerbong.
Sejak tanggal 12 Mei kami menjalankan kereta luar biasa hanya untuk memenuhi tiga kepentingan.
Yang pertama adalah untuk para penumpang yang menjalankan dinas disertai dengan surat dinas dari instansi yang bersangkutan.
Atau melakukan bisnis bagi para pengusaha swasta.
Ya, ini ditunjukkan dengan surat tugas ataupun surat dinas.
Nah, kemudian harus disertai dengan surat keterangan sehat.